Minggu malam, Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional atau BKKBN.
Akan mengadakan Malam Anugerah Kencana 2018 di Jakarta.
Dalam acara ini, 5 kepala daerah akan menerima penghargaan atas prestasi.
Mengimplementasikan program keluarga berencana di daerah masing-masing.
Tahun ini untuk pertama kali BKKBN menyelenggarakan acara Malam Anugerah Kencana 2018.
Anugerah Kencana merupakan wujud apresiasi pemerintah pusat kepada setiap daerah.
Yang berhasil mewujudkan keluarga kecil dan sejahtera lewat program Kampung KB.
Yang menjadi ikon BKKBN.
Sejak 2007 sampai 2012, BKKBN berhasil menahan laju kelahiran total pada angka 2,5.
dan pada tahun dua ribu dua puluh bkkbn mencapai dua enam
tahun dua ribu tujuh belas jumlahnya menurun lagi menjadi dua empat
Hal ini merupakan prestasi yang diraih oleh BKKBN.
Pada perhelatan perdana ini, 5 daerah yang mendapat anugerah Kencana BKKBN 2018.
Adalah Jawa Timur, Jawa Tengah, NTB, Sulawesi Selatan, dan juga Riau.
Acara ini akan dimeriahkan oleh pertunjukan musik dan penyanyi legendaris Indonesia.
Banyak kriteria yang apa namanya.
Di antaranya adalah kebijakan.
Terkait dengan kebijakan dari aspek kelembagaannya.
Dari aspek dukungan anggarannya.
Dari kesiapan di dalam penyediaan tenaga.
Kemudian penggerakannya di lini lapangan dan segala macamnya.
Lebih mendekatkan kepada kegiatan operasional di lini lapangan.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini jelang malam anugerah BKKBN,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Vinanda Rahma.
Selamat malam, Rahma.
Bagaimana persiapan akhir di sana saat ini?
Ya, selamat malam Reinhardt.
Saat ini memang tengah berlangsung persiapan untuk acara dari Malam Apresiasi Anugerah Kencana 2000.
Yang diselenggarakan langsung oleh BKKBN, Badan Kependudukan.
Dan juga Keluarga Berencana Nasional.
Dan memang dari saat ini sudah berlangsung.
Kepala daerah yang datang.
Kemudian juga nantinya ada sejumlah menteri juga yang hadir pada acara malam hari ini.
Dan tentunya nantinya akan ada gubernur dan juga kepala daerah yang mendapatkan penghargaan.
Atas apresiasi kinerja pencapaian program mereka.
Khususnya dalam bidang KKBPK atau kependudukan.
Keluarga Berencana dan juga Pembangunan Keluarga.
Dan untuk mengetahui informasi selengkapnya,
Saat ini saya tengah bersama dengan PLT Kepala BKKBN Bapak Sigit Priyohutomo.
Selamat malam, Pak Sigit.
Jelaskan sedikit tentang acara dari Malam Apresiasi Anugerah Kencana 2018 ini.
Dan juga tujuan diselenggarakannya acara ini seperti apa, Bapak?
Ya, malam ini adalah malam apresiasi Anugerah Kencana.
Yang diberikan oleh BKKBN atau pemerintah sebetulnya.
Kepada daerah-daerah yang memiliki prestasi terkait dengan program-program.
Untuk kependudukan, keluarga berencana, dan pembangunan keluarga.
Mereka ini dari tingkat, kita menilai dari tingkat kabupaten dan kota.
Kemudian juga kita rangkum dari kabupaten-kabupaten kota ini.
Ke tingkat provinsi.
Jadi ada beberapa 5 provinsi yang nanti akan mendapatkan apresiasi.
Kemudian juga ada 29 kabupaten kota yang memang secara aktif.
Mereka memiliki program yang intensif.
Terkait dengan masalah kependudukan, keluarga berencana, dan juga pembangunan keluarga.
Berarti untuk kriteria penilaiannya sendiri.
Ini kriteria-kriteria apa saja yang menjadi penilaian Dewan Juri?
Untuk memutuskan para pemegang penghargaan pada malam hari ini, Pak?
Ya, pertama kita memiliki ada kriteria penilaian yang dilakukan oleh panitia ya.
Untuk menilai ini. Kemudian juga kita juga menilai dari kegiatan sehari-hari.
Di tahun 2018 ini yang sudah

Yang pertama adalah pembangunan kependudukan terkait dengan masalah kita menekan laju.
Angka kelahiran buat wanita usia subur.
Kemudian juga program-program kependudukan lainnya.
Dan juga yang kabupaten kota maupun provinsi yang memiliki program.
Terkait dengan masalah peningkatan ketahanan keluarga.
Ini yang sangat penting di samping bahwa capaian-capaian pelaksanaan keluarga berencana.
Di daerahnya masing-masing.
Selain dari kepala daerah dan juga gubernur yang mendapatkan penghargaan pada malam hari ini.
Apakah ada lembaga-lembaga terkait lainnya Pak yang juga menerima penghargaan khusus langsung dari BKKBN?
Ya, kami memberikan apresiasi juga kepada media pariwara lah ya, yang memberikan pariwara.
Yang mitra kepada keluarga.
Artinya iklan-iklan layanan masyarakat yang lebih mengarah kepada.
Bagaimana mereka mencontohkan keluarga-keluarga yang norma keluarga kecil bahagia dan sejahtera.
Yang unsurnya tentunya ada bapak, ada ayah, ibu, kemudian juga anak.
Yang tentunya anaknya kita harapkan tentunya tidak lebih dari dua.
Ini yang contoh-contoh yang mungkin tidak bertujuan kepada masalah keluarga berencana.
Tetapi mereka menunjukkan bagaimana harmonisasi daripada kehidupan yang ada di dalam keluarga.
Ini yang menjadi pilar utama untuk ketahanan daripada nasional kita ini adalah dimulai dari keluarga.
Jika kita melihat saat ini mungkin ada 5 pemimpin daerah.
Ada 5 gubernur dan juga 29 kepala daerah lainnya yang mendapatkan penghargaan.
Mungkin adakah pesan ataupun dorongan dari Bapak sendiri untuk pemerintah ataupun kepala daerah lainnya?
Agar nantinya pada tahun depan mungkin dapat memberikan atau mendapatkan penghargaan langsung dari BKKBN.
Seperti yang dilaksanakan pada malam hari ini.
Yang pertama kami apresiasi dan ucapan terima kasih kepada daerah-daerah yang memang sudah berprestasi.
Dan mendapatkan apresiasi anugerah kencana ini.
Namun kami berharap mereka tetap meningkatkan.
Kinerjanya terkait dengan masalah kependudukan, keluarga berencana, dan pembangunan keluarga.
Tentunya kami juga menghimbau pada daerah-daerah yang lain pun bisa mendapatkan apresiasi ini di tahun yang akan datang.
Karena tahun ini adalah bentuk apresiasi tahun pertama kita.
Dan kita lalu bahu-membahu dan bekerjasama dengan berbagai mitra.
Yang tujuannya adalah untuk bagaimana pembangunan keluarga.
Di Indonesia ini bisa tercapai. Dan kami berharap banyak lagi nanti prestasi-prestasi wilayah-wilayah yang lain.
Karena secara kasat mata juga bisa terlihat daerah-daerah ini.
Daerah-daerah yang memang betul-betul membangun keluarga ini.
Dan tercapai di daerahnya masing-masing, tentunya tingkat kesejahteraan di daerah-daerah ini pun juga menjadi lebih baik.
Kita harapkan daerah-daerah yang lain akan mengikuti.
Untuk masalah ini.
Oke, baik, terima kasih Pak Sigit atas informasinya yang luar biasa.
Dan juga Rehat, memang dengan adanya acara Malam Apresiasi Anugerah Kencana 2018 ini.
Ini sangat positif karena mungkin bisa mendorong untuk kepala daerah lainnya.
Agar terus meningkatkan capaian kinerja dan juga programnya.
Khususnya di bidang KKBBK, termasuk kependudukan, keluarga berencana, dan juga pembangunan keluarga.
Kembali ke Anda di studio, Reinhardt.
Baik, terima kasih Vinanda Rahma, produser lapangan CNN Indonesia.